Kita tiba di acara puncak.
Acara pertukaran cincin antara Hani dan Glacio.
Aduh, gue juga gak tahu, Nat.
Kok belum datang sih?
Lina, lo tenang-tenang aja lagi.
Apaan sih Kimi mana?
Pertama-tama, Glacio akan menyematkan cincin di jari manis Hani.
Lo pernah nolongin gue waktu gue diculik.
Kita pernah jalan bareng.
Kita pernah makan es krim bareng.
Gelasio, jangan dengerin dia.
Kita akan tunangan, Glacio.
Cepat masukkan cincin itu ke jari gue, Glacio.
Bikin kacau. Lepasin gue dong, please lepasin gue. Cerewet banget sih lo gendut. Elisa, bagi-bagiin kue tart itu.
Nah, tamu-tamu semua, silakan lempar kue tart yang dibagiin ke cewek pengacau ini.
Siapa yang lempar paling banyak akan gue kasih mobil.
Hani, kenapa lo harus ngikat gue? Kalau berani lepasin gue. Glacio, coba lo lihat kalau Hani emang
Geng bebek gila. Lo semua takut kan karena gue bener. Dan lo semua takut kan kalau tahu udah disiksa. Lo semua salah. Wah, kena ya.
Kita suruh aja, Bang. Mobil Sialan.
Gila, Gibril mau ke atas tuh.
Waduh, permainan ini udah keterlaluan nih.
Gila, kalau Kimi jatuh, kita semua kena kasus pembunuhan.
Iya, kasus pembunuhan.
Hani emang udah keterlaluan.
Glacio, please untuk terakhir kalinya dengerin gue, Glacio.
Bukannya gue gila, bukannya gue gak tahu diri.
Gue tahu kok walaupun gue jelek dan gendut, tapi gue masih berhak kan buat jatuh cinta.
Bukannya gue gak rela ngelepasin lo kalau lo emang bener-bener cinta sama Hani.
Ada ya orang sejahat Hani.
Orang udah kalah nggak mau ngalah.
Nggak nyangka ya mulutnya kayak comberan. Jadi jahat. Cinta sama Hani.
Glass, gue cuman gak pengen lo nyesel seumur hidup lo dengan ikatan pertunangan ini.
Sekarang juga cepetan buang gendut tolol itu ke bawah.
Tapi kan.
Cepetan, atau semuanya gue celakain.
Masa kita melakukan pembunuhan depan umum gini?
Tapi kalau kita ngelakuin itu, ntar kita dijorokin lagi sama Hani ke bawah.
Udah lah, ayo, udah terlanjur basah nih.
Seumur hidup gue gak pernah sama sekali nyakitin lo.
Tapi kenapa sih lo selalu gangguin gue?
Udah deh, dosa lo tuh udah banyak.
Lo gak usah nambah-nambah dosa lo, biar gue loncat sendiri.
Glassio, kenapa lo selalu ngorbanin diri lo?
Kurang ajar emang lo.

Minyak tanah lo tuh jelek, kampungan.
Menjijikkan. Berani-beraninya.
Rebut tunangan gue. Eh, Hani.
Serbu semuanya. Ayo.
Riwayat gue jadi budak lo udah tamat. It's over.
Udah cukup lama banget gue nunggu lo.
Sekarang waktunya bagi gue untuk move on.
Ke cewek yang bisa ngeliat semua kelebihan gue dibalik semua kekurangan gue.
Ah, Lino! Sebel!
Kita kok mau maunya sih disuruh Hani? Kita harus pensiun jadi antek-anteknya si Hani.
Iya nih, nyawa kita tuh terancam terus gara-gara dia.
Glassio, makasih banget ya.
Akhirnya gue bisa ngebuktiin ke diri gue sendiri, gak ada masalah dengan tubuh gue yang gendut ini.
Buktinya lo lebih milih gue.
Sisil udah ke laut, Hani juga udah ke laut.
Kayaknya gue udah tahu itu dari dulu deh, Kim.
Lu nya aja yang suka telat.
Iya ya, ngapain ya dulu gue nyusahin diri gue dengan diet, padahal nggak masalah kalau gue gendut dan makan banyak.
Ya itu emang udah gak jadi masalah buat gue, Kim.
Makanya gue pesen makanan sebanyak mungkin.
Nah, tuh dia pesanan makanan gue udah datang.
Kimi, lo bawa duit gak?
Enggak, kan katanya lo yang mau traktir.
Kalau gitu gue mau cabut perkataan gue yang tadi deh.
Soal yang gue nggak masalah kalau lo makannya banyak, tapi sekarang jadi masalah buat gue, Kim.
Iya, Mas. Makasih. Kenapa?
Duit gue gak cukup.
Mas, Mas, dipanggil tuh sama ibu-ibu yang itu tuh, Mas. Itu tuh, yang itu, Mas.